Di Kabupaten Lombok, petugas dari Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Selasa siang memeriksa seekor sapi jenis simental milik warga desa Genggelang,
Kecamatan Gangga, Kabupaten Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Pemeriksaan tersebut untuk memastikan kesehatan serta kelayakan untuk dijadikan hewan kurban.
Sapi dengan berat 1,4 ton dengan tinggi 165 cm dan panjang 3 meter ini.
Sudah dipesan oleh Presiden Joko Widodo untuk dijadikan hewan kurban.
Sapi berusia 4,5 tahun ini dibeli seharga 142 juta rupiah.

Tim Liputan, CNN Indonesia.